Senin siang petugas pos jaga pintu air Pucang Gading.
Pedurungan Kidul, Semarang.
Didatangi empat orang yang mengaku asal Mranggen, Demak.
Mereka meminta dan memaksa petugas untuk membuka pintu air bendung.
Agar wilayah sekitar tempat tinggal mereka tak terkena banjir lagi.
Tindakan keempatnya ini diketahui warga sekitar bendung.
Kedua kelompok tersebut terlibat adu mulut dan saling dorong.
Bahkan nyaris adu jotos.
Insiden tersebut terekam kamera pengawas pos jaga bendungan.
Nah, itu pun ada warga Arion yang RT 5 sudah menyaksikan.
Juga orang dinas semuanya menyaksikan bahwa pintu sudah kita buka semuanya.
Setelah selang kita selesai, kita ke pos jaga, istirahat.
Dia tahu-tahu datang.
Turun dari mobil marah-marah.
Bendung Pucang Gading berada di titik pertemuan lima anak sungai Penggaron di Kabupaten Semarang.
Bendungan ini mengendalikan aliran air sungai.
Untuk mengantisipasi terjadinya banjir di Kota Semarang dan sekitarnya.
Damar Sinuko, Semarang.